Dua bus Transjakarta terlibat kecelakaan di jalur busway Jalan MT Haryono, Jakarta Timur, Senin pagi.
Seorang penumpang tewas dan supir bus terjepit.
Sehari sebelumnya, bus Transjakarta terlibat kecelakaan dengan minibus di persimpangan Jalan Pancoran, Jakarta Selatan.
Diduga kecelakaan ini terjadi karena bus Transjakarta menyerobot lampu merah.
Kecelakaan dua bus Transjakarta di jalur busway Jalan MT Haryono, Jatinegara, Jakarta Timur pada Senin pagi ini mengakibatkan kedua bus mengalami rusak parah.
Satu penumpang tewas dan dievakuasi ke gedung perkantoran bersama korban luka lainnya.
Sementara sopir bus Transjakarta terjepit usai menabrak bus di depannya.
Saksi menyebut tabrakan terjadi saat bus yang berada di posisi depan sedang berhenti dan tiba-tiba ditabrak dari belakang oleh bus.
Transjakarta lain dengan kecepatan tinggi.
Arus lalu lintas mengalami kepadatan dan laju bus Transjakarta harus dialihkan ke jalur umum.
Saat ini tentu kita masih dalam penyelidikan, tapi informasi awal kecelakaan ini melibatkan dua kendaraan Transjakarta.
Yang satu sedang keadaan ngetem, kemudian satu lagi kendaraan menabrak dari belakang.
Kendaraan yang sedang berada di halte tersebut.
Kecelakaan ini hanya berselang sehari setelah armada Transjakarta lain bertabrakan dengan minibus.
Tabrakan terjadi di perempatan Pancoran, Jakarta Selatan, Minggu sore.
Tidak ada korban jiwa dalam peristiwa ini, namun pengemudi mobil mengalami trauma.
Peristiwa ini berawal dari minibus melintas dari Pasar Minggu menuju Tebet.
Lampu lalu lintas berwarna hijau, sang pengemudi tancap gas.
Tiba-tiba melaju bus Transjakarta dari MT Haryono menuju Gatot Subroto.
Diduga kurang hati-hati, kecelakaan tidak bisa dihindari.
Saya menyaksikan lampu lalu lintas itu menyalanya hijau, masih hijau. Makanya saya yakin tetap melakukan perjalanan, tidak mengejar rem, menghentikan kendaraan. Tapi ternyata nanti.
Akan kita untuk rekaman CCTV karena saya yakin saya masih kondisi dalam lampu hijau gitu.
Kendaraan minibus beserta pengendara dan sopir bus Transjakarta dibawa ke Subdit Gakum Ditlantas Polda Metro Jaya untuk pemeriksaan.
Tim Liputan CNN Indonesia.